Nino bilang dia mau ceraiin aku, Ma.
Aku tuh cinta sama Nino. Aku bisa hancur, Ma, hidupnya kalau nggak ada dia, Ma. Aku gak mau, Ma.
Aku harus gimana? Elsa, semua ini terjadi karena ulah kamu sendiri. Papa nggak habis pikir kenapa kamu bisa.
Ya bilang aja kamu kangen sama aku, ya kan? Apaan sih? Keluar sana. Keluar. Saya mau siap-siap.
Kantor nih. Mau aku bantuin nggak? Gak usah. Aku bantuin ya. Keluar. Gak usah. Keluar. Keluar.
Kamu serius gak mau aku bantuin, aku bukain bajunya? Keluar, keluar, Andin keluar.
Mbak Michelle udah hubungi Bapak?
Syukur kalau gitu, Pak.
Iya, tadi saya tahu teman kerjanya Mbak Michelle dari medsosnya, Pak.
Jadi saya langsung hubungi rumah sakit tempat Mbak Michelle kerja.
Makasih banyak, Pak.
Satu lagi, Ren.
Saya masih ada tugas buat kamu ya.
Apa itu, Pak?
Aku belum mau ngomong.
Ternyata Elsa yang sudah berbohong.
Dan papa marah sekali.
Kenapa kamu selalu aja begini sih?

Nelfon siapa?
Tolong kamu sekarang pulang ke rumah.
Ini soal apa ya?
Ada apa, Pak?
Al berhasil memberikan bukti bahwa dia tidak menghamili Elsa.
Kamu sekarang pulang.
Papa ketemu di rumah kamu ya.
Lagi lagi berbohong si Elsa.
Aduh.
siapa tuh enggak kekurangan
kakak kaget dia
kekuatan baru nih
Kok mama papa ke sini?
Tadi katanya mau jemput Mbak Andin.
Kenapa kamu bohongin kami seperti ini?
Cukup sandiwaranya, Elsa.
Kenapa kamu harus bohong sampai seperti ini sih?
Al sudah membuktikan semuanya.
Dan dia nggak salah.
Al kasih bukti apa?
Al tuh gak punya bukti.
Kalau misalkan ada, bukti itu pasti palsu, Pa.
Al sudah kasih bukti bahwa dia tidak bersalah.
Bahkan Michelle sudah ngomong.
Sama Andin tadi lewat telepon.
Itu fitnah, Pak.
Al tuh emang keterlaluan.
Dia tuh gak mau ngakuin kesalahannya.
Kamu mau ngelak ke mana lagi sih, Nak?
Aku gak salah, Pa.
Aku gak salah.
Elsa. Elsa.
Gue makin ketahuan kalau emang gue bohong.
Mbak bener-bener gak nyangka ya.
Ternyata kamu sejahat itu Elsa.
Berani-beraninya kamu nuduh Mas Al.
Mbak, gue gak nuduh, Mbak.
Jangan percaya sama dia.
Dia emang salah.
Mas Al nggak salah ya?
Kamu yang salah.
Atas perbuatan kamu ini, Mbak gak akan maafin kamu.
Karena kamu udah merusak nama baik suami Mbak.
Dan kamu tahu atas kebohongan kamu ini?
Kamu udah bikin rumah tangga Mbak jadi berantakan karena kamu.
Mau kebohongan apa lagi sih?
Kamu udah membuat Mbak kecewa.
Jadi kamu bohongin aku lagi?
Kehamilan kamu itu bukan karena Aldebaran, Elsa.
Nino, aku difitnah, Nino.
Kamu sama sekali udah gak bisa dipercaya, Elsa. Kita ikut permainan kamu. Anggap aja ini masa lalu.
Kamu, aku juga udah gak peduli, Elsa. Aku gak peduli. Siapa pun yang
Nino, tunggu Nino, aku bisa buktiin. Aku bisa buktiin kalau aku nggak salah. Jangan pergi, Nino.
Aku cuma pergi sebentar.
Nanti aku akan balik lagi, Elsa.
Aku akan bawa formulir permohonan cerai.
Aku mau kita cerai.
Nino, aku gak mau, Nino.
Enggak, aku gak mau pisah.
Aku gak mau pisah.
Aku gak mau cerai sama kamu.
Aku bener-bener udah gak tahan lagi.
Satu-satunya cara adalah.
Mengakhiri pernikahan ini dengan perceraian.
Aku gak bisa jalani pernikahan seperti ini.
Elsa.
Bangun.
Nino bilang dia mau ceraiin aku, Ma.
Mama tahu aku gak bisa, Ma.
Aku tuh cinta sama Nino.
Aku bisa hancur ma hidupnya kalau nggak ada dia, Ma.
Aku gak mama.
Aku harus gimana?
Semua ini terjadi karena ulah kamu sendiri.
Papa gak habis pikir kenapa kamu bisa bertindak sejauh ini sih, Nak.
Udah dong, Pak.
Kita bicarain di rumah ya, sayang.
Jangan di jalanan kayak gini.
Kita bicarain semuanya baik-baik.